Wakil Ketua Badan Legislasi DPR Willy Aditya menganggap migrasi penyiaran dari sistem analog ke sistem digital harus segera dilakukan untuk mengejar ketertinggalan dari negara-negara lain.
Hal itu disampaikan Wakil Ketua Baleg di sela-sela rapat dengar pendapat umum antara Baleg DPR dan insan pers yang diwakili oleh Dewan Pers dan Aliansi Jurnalis Independen di ruang rapat Baleg DPR RI pada Kamis pagi.
Willy mengatakan perpindahan ke sistem digital merupakan sebuah keniscayaan karena mengikuti perkembangan zaman.
Ia berharap DPR periode ini dapat menyelesaikan undang-undang terkait migrasi sistem penyiaran ini.
RUU penyiaran sendiri telah masuk dalam program legislasi nasional 2019.
Hal yang paling mendesak adalah tentang migrasi ya dari analog ke digital, bagaimana pengaturan frekuensi.
Ini kan spiritnya.
Sudah lama sekali digaungkan.
Kita dari awal yang memiliki semangat untuk bermigrasi, tapi akhirnya kita yang paling belakangan.
Semua di Asia sudah migrasi.
Alah, yang paling belum siap untuk migrasi Indonesia sama Timor Leste.
Ini kan cerita apa?
Kan kebohongan publik yang luar biasa.
Frekuensi nggak diatur.
Ini kan frekuensi ini kan hak publik.
Diatur oleh negara.
Ini kan tidak bisa semau-maunya.
Nggak bisa semena-mena.
Spirit itulah yang berkembang pemerintahan kita sekarang, pemerintahan Pak Jokowi dan DPR yang baru.